Rekaman kamera pengawas ini mengabadikan perilaku seorang pria yang melemparkan sejumlah dokumen di kantor Desa Cikondang, Cineam, Tasikmalaya, Jawa Barat pada Senin tanggal 3 Mei.
Pelaku datang bersama dengan temannya dan menyebut dirinya ini wartawan media visual yang bertugas untuk melakukan peliputan lokasi dana desa.
Ia tidak menyebutkan nama media tempatnya bekerja sebagaimana lazimnya wartawan.
Merasa kepentingannya tidak dilayani akibat kepala desa tidak di kantor, membuat pelaku ini mengamuk.
Berbekal rekaman CCTV, polisi masih mengejar pelaku yang sudah diketahui identitasnya.